Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyiapkan pelaku usaha ekspor untuk menembus pasar Arab Saudi.
Dalam misi dagang ke Arab Saudi, Mendag optimis kerjasama perdagangan dengan Arab Saudi dan juga negara Arab lainnya akan terus meningkat. Dalam pertemuan Saudi Indonesia Business Council and Saudi Businessmen di kediaman shareholder of Abilat Bank, Sheikh Ibrahim As-Subai di Jeddah, Arab Saudi pada Sabtu 21
Mengungkapkan optimismenya atas keberlanjutan ekspor Indonesia ke Arab Saudi.
Mendak menyampaikan ekspor menjadi salah satu komponen utama pendorong pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dan Arab Saudi merupakan salah satu mitra strategis untuk Indonesia.
Pada periode Januari-Oktober 2022, kinerja ekspor non-migas Indonesia Arab Saudi naik 26,48%, yaitu sebesar 2,43 miliar dolar Amerika Serikat.
Selain itu, Mendag juga bertemu.
Sekretaris Jenderal Dewan Kerjasama Negara-Negara Arab Teluk atau GCC, Naif Falah M. Al-Hajraf di Riyadh, Arab Saudi pada Senin 23 Januari 2000.
Mendak mengajak negara-negara Arab di kawasan Teluk untuk meningkatkan hubungan dagang.
Melalui skema persetujuan perdagangan Comprehensive Economic Partnership Agreement atau CEPA, serta Free Trade Agreement atau FTA.
Hingga saat ini, Persatuan Emirat Arab merupakan satu-satunya negara Arab di kawasan Teluk.
Yang menjalin kerjasama CEFA dengan Indonesia.
Usulan Indonesia itu didukung Sekjen GCC.
Dalam rangkaian misi dagang ke Arab Saudi, Mendag juga bertemu Menteri Perdagangan Arab Saudi, Majid bin Abdullah Al-Qasabi.
Menurut Mendag, kedua negara sepakat untuk lebih mempererat hubungan antar dunia usaha.
Melalui suatu forum bisnis yang melibatkan pelaku usaha besar dari kedua negara.
Selama misi dagang itu, ada 8 penandatanganan kerjasama senilai 2,3 triliun.
Antara pelaku usaha Indonesia dengan lima pelaku usaha Arab Saudi.
Yang dilakukan di kantor Federation Saudi Chamber di Jeddah, Arab Saudi pada Senin 23 Januari 2022.